Memiliki mental yang kuat, mampu bekerja cepat, multitasking.
Serta melek perkembangan digital dan media sosial.
Menjaga dinamika keberimbangan sehingga masyarakat tidak membentuk sentimen tertentu.
Yang berpotensi memicu konflik atau pertentangan.
Karena melalui Bingkai Media, jurnalis memiliki komitmen untuk membangun kehidupan manusia.
Bukan mengejar eksklusivitas semata tanpa rasa peka.
Karena sesungguhnya jurnalisme itu adalah kerja kemanusiaan.
Saya Tiffany Raitama untuk CNN Indonesia.